Sebanyak 442 jemaah calon haji dari Kota Makassar dan Sinjai diberangkatkan menuju ke Madinah, Arab Saudi.
Mereka tergabung dalam kelompok terbang 4 Sulawesi Selatan.
Jemaah calon haji beserta petugas haji yang tergabung di kloter 4 embarkasi Makassar ini.
Dilepas di Aula Mina, Asrama Haji Sudiang, Kota Makassar pagi tadi.
Jemaah calon haji ini terdiri dari 202 orang asal Kota Makassar dan 240 orang asal Kabupaten Sinjai.